Kebakaran juga menghanguskan sebuah gudang produksi furnitur di Jalan Rasuna Said, Kota Tangerang, Banten pada Minggu malam.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api cepat membesar dan merambat ke seluruh bangunan gudang.
Sejumlah warga yang sedang sholat tarawih sempat berhamburan keluar sebab lokasi kebakaran berada di dekat masjid.
Karyawan gudang sempat mencoba memadamkan api dengan menggunakan alat pemadam api ringan.
Namun banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api terus membesar.
Sebanyak 7 unit mobil pemadam kebakaran didatangkan untuk memadamkan api.
Belum diketahui hingga saat ini penyebab kebakaran ini terjadi.
Tembok ini, udah sampai gerbang lah ya. Saya suruh mereka keluar. Ini dari mana, Bang, awalnya? Dari sini.
Dari awal api itu dari mana nggak tahu saya. Motor langsung deh. Enggak, kalau konslet nggak mungkin.